Kami tidak dibukakan jalan, tidak ada tim eskor.
Pasien saya meninggal di atas mobil.
Sebuah video terkait keluhan supir ambulans yang tidak mendapatkan jalan prioritas.
Akibat tersendat oleh pengguna jalan lain.
Hingga mengakibatkan bayi yang diangkutnya meninggal.
Karena tidak segera mendapatkan pertolongan medis viral di media sosial.
Video yang berdurasi 30 detik itu terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Jarak yang ditempuh sang sopir dari kawasan Talasalapang hingga ke Rumah Sakit Daya Makassar.
Mencapai belasan kilometer dengan beberapa titik kemacetan.
RS Dayak meninggal di Urip.
Bayi penumpang ambulans dikatakan meninggal dunia.
Saat kendaraan terjebak kemacetan di Jalan Urip Sumoharjo.
Sang sopir mengeluhkan pelarangan motor pengawalan ambulans.
Terdengar pula suara histeris seorang wanita dalam video.
Yang diduga sebagai ibu dari bayi yang meninggal.
Menanggapi video viral tersebut,
Kanit 5 Sat PJR Ditlantas Polda Sulsel menyayangkan.
Sang sopir yang tidak mencari rumah sakit terdekat.
Saat pasien dalam keadaan darurat.
Pihak Satuan Polisi Jalan Raya PJR juga mengaku
Tak pernah menerima panggilan dari keluarga.
Maupun sang sopir yang bersangkutan untuk meminta pengawalan.
Nah, kalau kita melihat dari Talak Salapan ke Rumah Sakit Daya.
Nah, kalau memang emergensi seperti itu.
Darurat seperti itu kan banyak rumah sakit yang dilewati.
Dari Talak Salapan ada di Pettarani Paramon.
Nah, kalau dia menghubungi polisi, siapa polisi yang mana yang dihubungi?
Polisi kini masih mencari sopir pembuat video beserta penumpang di dalamnya.
Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.